Untuk mengetahui situasi terkini di sekitar kediaman Gubernur Papua Lukas NMB,
Setelah penetapan tersangkanya oleh KPK.
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Andre Kirwel di Jayapura, Papua.
Selamat malam, Andre.
Ada kabar yang berkembang, ada gelombang massa pendukung Lukas NMB memasuki Jayapura.
Bagaimana pantauan Anda di lapangan?
Baik, terima kasih Putri.
Selamat malam pemirsa.
Perlu disampaikan pasca demo yang telah berlangsung tadi.
Sampai malam ini situasi di Kota Jayapura berlangsung aman.
Namun untuk keberadaan dari masa pendemo atau masa simpati dari Chef Lukas Enembe.
Saat berada di kediaman Koya Barat atau Koya Tengah.
Masih terus bertambah.
Hal ini terlihat dari keterangan yang disampaikan oleh pihak hukum.
Bahwa disampaikan bahwa mereka pun susah untuk masuk ke dalam kediaman dari Lukas NMB.
Karena begitu banyak pos atau masyarakat yang berjaga.
Hingga melakukan tradisi tradisional mereka.
Yaitu mengamankan panglima atau pimpinan mereka yang telah menjadi gubernur.
Andre, berapa banyak
Orang yang saat ini berkumpul atau berjaga.
Dan seberapa luas penjagaannya?
Seberapa jauh dari kediaman itu?
Kawasan Koya Tengah atau perkampungan Koya yang berada di distrik Moratami.
Memang berada di ujung atau tidak ada jalan bus.
Hingga masyarakat yang berjaga jaga di sana.
Diperkirakan sebanyak 500 orang.
Hal ini pada hari Jumat kemarin sempat turun.
Namun kami kurang tahu.
Ada apa sehingga kemarin hingga tadi pagi.
Hal ini yang membuat situasi yang
Warga masyarakat khususnya yang ingin melintas atau melewati.
Kawasan Koya Tengah atau perkampungan tersebut.
Yang berada di.
Lokasi pribadi kediaman Lukas NMB tersebut.
Tidak bisa untuk memasuki.
Dan ini alat terlihat.
Aparat juga hanya berjaga di depan.
Pintu masuk kawasan kediaman dari Lukas NMB tersebut.
Andre, bagaimana dengan rencana pemeriksaan Lukas NMB?
Apakah Anda mendapatkan informasi perkembangannya soal itu?
Sesuai dengan apa yang telah disampaikan oleh.
Kuasa hukum Lukas NMB.
Yang menyebutkan bahwa.
Gubernur Lukas NMB masih tetap berada di Jayapura.
Untuk melakukan pemeriksaan kesehatan.
Dengan pihak rumah sakit.
Di Singapura maupun Manila.
Untuk itu Gubernur Papua melalui kuasa hukumnya.
Meminta kepada pihak KPK.
Untuk melanjutkan pemeriksaan.
Ke Koya Tengah atau Kampung Koya.
Untuk melakukan pemeriksaan.
Benur yang telah dijadikan.
Hal ini dibuktikan dengan sampai hari ini.
Gubernur Papua masih tetap berada.
Di kediamannya di Koya Tengah.
Gubernur belum keluar dari.
rumah pribadinya di kawasan Koya tersebut. Putri.
Andre, bagaimana dengan petugas?
Apakah ada petugas berjaga?
Atau di dekat masa yang berkumpul.
Di depan kediaman gubernur?
Ya, sangat tidak.
Diizinkan sekali ya.
Malah pada saat.
Lukas NMB dipanggil KPK.
Pada tanggal 12 kemarin.
Untuk dilakukan pemeriksaan.
Masa yang saat itu mulai berkumpul.
Usai pembatalan pemeriksaan Lukas NMB.
Masa yang mulai berkumpul.
Dan aparat mencoba untuk melakukan.
Penjagaan atau melakukan patroli.
Sempat dilarang massa.
Patroli di aparat kepolisian.
Dari Polres Jayapura.
Dan juga dari.
Langsung berbalik arah.
Dan mereka tidak.
Mau untuk mengambil.
Hal ini juga terlihat pada hari Selasa.
Kemarin tanggal 13.
Irjen Pol Matius Pakiri yang mencoba.
Sempat dihalau oleh massa dan.
Sempat ketemu, namun.
Tanpa dikawal oleh.
Walpri dari Kapolda Papua.
Jumlah massa yang begitu banyak.
Sehingga aparat hanya berada di pintu.
Masuk yang kurang lebih sejauh.
Meter dari jalan raya.
Untuk lokasi yang.
Yang berada di kawasan rumah pribadi.
Dari Gubernur Lukas NMB. Putri.
Andre, dari sepengetahuan Anda,
Apakah tidak ada yang bisa?
Kemudian menenangkan massa.
Meminta massa memberi jalan.
Meminta masa katakanlah.
Membuka kesempatan jika.
Memang kemudian nanti ada petugas KPK.
Karena informasinya penyidik KPK.
Sudah berada di Jayapura sekarang.
Tapi memang masih tidak mendapatkan akses.
Untuk bisa masuk dan bertemu dengan.
Ya, memang untuk.
Perlu diketahui memang.
Pihak pengacara yang.
Sempat kemarin memberikan.
Keterangan persnya kepada.
Awak media yang mengatakan bahwa.
Hingga saat ini mereka tetap.
Membuka peluang atau membuka.
Pintu untuk.

Untuk.
Melakukan pemeriksaan terhadap.
Mereka pun juga untuk.
Masuk di kawasan tersebut.
Harus meminta izin.
Dari beberapa tempat atau.
Mata yang berjaga-jaga.
Senjata tradisional mereka.
Hal ini yang membuat.
Juga belum bisa.
Belum bisa akan.
Tersebut akan berlangsung.
Atau bisa dilakukan.
Di kediaman pribadi.
Sempat berkurang pada hari Jumat, namun.
Sampai saat ini masih.
Tetap berjumlah yang banyak, bahkan.
Juga akan masih terus bertambah begitu ya?
Baik, baik. Terima kasih jurnalis Transmedia.
Jayapura, Papua. Kami tunggu terus.
Perkembangan terbaru dari Jayapura.
Terima kasih, selamat malam Andre.